Ustadz dipanggil sama Ustadz Sepuh.
Mengheningkan cipta selesai.
Mereka sudah menghambat misi saya. Tapi kita tidak boleh berhenti. Kita harus terus mengabarkan.
Berita ini kepada masyarakat. Siap, Tuan Wali. Ingat, kamu jangan patah semangat. Hilang satu, tumbuh.
Try to stay strong and fake a smile until I look.
Away. But I've known you too long, it hurts.
Watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away.
Stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
A taste, all the highs and the lows, no, you'll
Never be the same, I don't really wanna.

Bang Ustadz Faruk emangnya mau ke mana rapi-rapi begini?
Sebentar lagi anda bakal.
Dipanggil sama Ustadz Sefu.
Kalau udah Ustadz indah dipanggil, bagaimana?
Assalamualaikum, Bang Fahruk.
Ustadz dipanggil sama Ustadz Sepuh.
Mengheningkan cipta selesai.
mengheningkan cipta selesai
mengheningkan cipta selesai
mengheningkan cipta selesai
Mereka sudah menghambat misi saya.
Tapi kita tidak boleh berhenti.
Kita harus terus mengabarkan berita ini kepada masyarakat.
Siap, Tuan Wali.
Ingat, kamu jangan patah semangat.
Hilang satu, tumbuh seribu.
Itu ada orang mencurigakan.
Mencurigakan gimana sih? Ah?
Yaudah bentar gue liat dulu.
Lu mau maling ya?
Iya bener, Opi.
Eh, lu ngapain lu?
Lagu-laguan kayak detektif segala begini-beginian lu pakai apa nih?
Jangan berisik ngomongnya, pelan-pelan.
Gua kalau kagak nyamar begini, gua tahu bakal diikutin tuh sama Ali Sinar.
Lu geeran lu.
Wali Sinar, lu pakai segala ngikutin lu.
Emang ada kerjaan apa dia ngikut-ngikutin lu segala?
Mendingan di dalam aja.
Ngapain ke dalam?
Ayo jangan berisik. Yuk.
Elah lu.
Terima kasih, Cedio.
Insya Allah segera diminum sama Abah.
Iya Umi, sama-sama Umi.
Ada amanah dari Abah.
Ustadz Sefu menyuruh Ana menggantikan beliau.
Di tempat beliau biasa mengajar ya, Umi.
Ustadz Sefu menyuruh ana ta'lim keluar.
Bukan juga, Faruk.